Seorang pria tega memukul anaknya sendiri hingga sang anak mengalami memar di tubuh dan kepala.
Perbuatannya direkam oleh istrinya dan akhirnya beredar di media sosial.
Polisi menangkap pria berinisial RF ini di rumahnya di Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur, Selasa siang.
Dari pemeriksaan diketahui bahwa tersangka memukul anaknya sendiri karena kesal setelah kalah main game online.
Tersangka juga mengaku kerap melakukan kekerasan terhadap istrinya.
Akibat perbuatannya, kini tersangka diancam kurungan penjara maksimal 3,5 tahun.
Yang menariknya bahwa tersangka ini melakukan itu karena kesal telah main game online.
Ya, game online kesal, kalah, terus langsung melampiaskan kepada anak.